Masih bingung memilih jajanan yang pas buat melengkapi perayaan Idul Fitri?
Tak ada salahnya Anda mencoba menu yang satu ini.
Iya, pai buah kesemek.
Rasanya yang manis dan gurih membuat pai kesemek ini cocok buat santapan keluarga saat Lebaran.
Bagaimana lezatnya jajanan ini? Berikut liputannya. Berbagai menu jajanan dan masakan pasti sudah Anda siapkan untuk menyambut Lebaran. Namun apakah Anda sudah merasakan makanan yang satu ini? Ya, pai buah kesemek.
Jajanan yang terbuat dari perpaduan buah kesemek, telur, dan susu ini ternyata juga cocok disajikan.
Manis dijamin membuat kita ketagihan.
Tak hanya itu, bentuknya yang unik juga menambah daya tarik penikmatnya.
Untuk membuat pai kesemek tidaklah sulit.
Cukup siapkan buah kesemek, gula pasir, buah lemon, kayu manis bubuk, tepung sagu, telur, dan mentega.
Pertama, buat adonan buah kesemek dicampur dengan tepung mentega dan telur.
Pipihkan adonan sampai tipis kemudian masukkan di loyang pie.
Setelah itu, masukkan buah kesemek dan gula hingga larut.
Tambahkan lemon juice dan aduk hingga semua.
Tercampur rata.
Selanjutnya masukkan kesemek filling ke dalam cetakan pie.
Di atasnya tutup dengan pastry cream dan bakar dalam oven dengan suhu 170 derajat Celcius selama 30 menit.
Setelah warnanya kuning kecoklatan, angkat dan dinginkan.
Untuk mempercantik tampilan, tambahkan irisan buah stroberi dan daun peppermint.
Pai kesemek pun siap disajikan.
Di pie yang saya buat ini, buah ini kandungan seratnya 2 kali lipat dari buah apel.
Sehingga yang berlebaran perlu juga.
Mengkonsumsi makanan yang penuh serat.
Sehingga setelah puasa, walaupun makannya banyak, banyak makan serat, kembali tetap kesehatannya terjaga.
Selain cocok untuk disantap beramai-ramai, pai kesemek juga lebih enak bila dihidangkan dengan saus mangga dan saus stroberi.
Selain itu, pai kesemek juga kaya akan gizi karena terbuat dari bahan-bahan alami.
Pai kesemek ini rasanya ternyata enak banget.
Dia nggak terlalu manis dan juga lembut juga.
Dan nggak nyangka aja bisa diolah menjadi sebuah kue pie gitu ya.
Di mana aku juga nggak pernah makan sih sebelumnya buah kesemek.
Bahkan nggak tahu seperti apa bentuknya.
Selain mudah dibuat, bahan pai kesemek juga mudah diperoleh di pasar-pasar swalayan.
Bagaimana? Anda tertarik untuk mencoba?
Lukman Rozak, Surabaya.